Kita ke informasi selanjutnya, polisi sudah menetapkan dua orang tersangka terkait kericuhan dalam penertiban pedagang kaki lima dengan petugas Satpol PP di Tanah Abang yang terjadi hari Kamis kemarin.
Kedua tersangka itu diduga sebagai provokator.
Menurut Kapolsek Tanah Abang, AKBP Lukman Cahyono kepada Detikcom, pihaknya telah menangkap 3 orang yang terlibat kericuhan.
Dari tiga orang itu, dua di antaranya telah dinaikkan statusnya menjadi tersangka.
Kedua tersangka, EW dan SE, merupakan pedagang kaki lima yang biasa mangkal di sekitar Pasar Tanah Abang.
Keduanya disebut ikut memprovokasi massa sehingga terjadi kericuhan antara PKL dengan Satpol PP.
Aksi tersangka terekam video.